Akan kubunuh kau malam ini. Aku akan mengadakan upacara persembahan dan kau akan menjadi korbannya. Aku sudah mulai rasa lelah. Gawat.

Membuat tubuhku lemah.
Dan tenaga dalamku.
الوسواس الخناس.
Ibunda bangun, Ibunda.
Bertahanlah, Ibunda.
Tidak, tidak, Ibunda.
Ibunda.